Tak hanya putra sulung Gibran dan menantu Bobi Nasution yang terjun ke dunia politik.
Kali ini anak bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep, dikabarkan mengikuti jejak serupa.
Presiden Jokowi mengaku membebaskan dan tidak menentukan pilihan anak-anaknya itu.
Usai sang kakak Gibran Rakabuming Raka dan iparnya Bobi Nasution terjun ke dunia politik.
Putra bungsu Presiden Joko Widodo, Kaesang Pangarep, dikabarkan menyusul jejak serupa.
Dari mulut Gibran, Kaisang dikabarkan mengincar posisi eksekutif, bukan legislatif.
Presiden Jokowi pun membenarkan isu putra bungsunya itu terjun ke dunia politik.
Meski begitu, Presiden menegaskan tidak mengintervensi keputusan Kaesang.
Ia mengaku membebaskan pilihan anak-anaknya itu.
Saya selalu memberikan kebebasan kepada mereka.
Saya enggak mempengaruhi, saya tidak memutuskan karena mereka sudah punya keluarga sendiri.
Harus bertanggung jawab, harus bisa memutuskan sendiri, dan saya nggak akan ikut-ikut. Ya.
Sementara itu, putra sulung Presiden Gibran Rakabuming Raka.
Mengaku belum memutuskan maju dalam pencalonan gubernur.
Di Pilkada 2024 mendatang.
Meski begitu, wali kota Solo itu memberi sinyal siap.
Jika diberi restu oleh partai dan rakyat.
Saya ini bukan hanya sebagai kader partai.
Tapi juga sebagai kader warga.
Jika ada support dari partai dan warga.
Ya, saya harus siap.
Sebagai partai yang menaungi Gibran,
PDI Perjuangan pun angkat bicara.
Ditemui di Bandung pada hari Sabtu.
Sekretariat Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristianto mengatakan.
Gibran harus menunjukkan prestasi untuk melangkah ke jabatan kepala daerah selanjutnya.
Seperti halnya yang dilakukan oleh sang ayah, Joko Widodo.
Dan Mas Gibran sendiri kan juga masih menjadi wali kota Solo.
Tentu saja harus membuktikan kinerja dan legasinya.
Karena dulu Ibu Mega mencermati.
Pak Jokowi berhasil sebagai wali kota.
Maka didorong menjadi gubernur.
Gubernur berhasil didorong menjadi calon wakil presiden dan alhamdulillah terpilih.
Itu yang dilakukan oleh partai.
Hasto menambahkan, PDIP dan Ketua Umum Partai Megawati Soekarno Putri.
Selalu mencermati dan menilai kinerja kadernya.